Matchday 11 Liga Primer Inggris juga memainkan laga penuh prestis dan beraroma mantan, yaitu Chelsea versus Manchester United.
Anda pasti sudah tahu mantan-mantan mana yang saya maksud.
Dan seperti biasa, pandit sepak bola kita sudah kembali merumput di Stadion Studio 2 CNN Indonesia.
Coach Justin, selamat datang.
Ya coach, kalau kita lihat dari 5 pertandingan terakhir di seluruh kompetisi, punya catatan apa terhadap kedua tim ini?
Yang jelas kedua tim bermain sedikit berhati-hati dalam arti mereka lebih mementingkan hasil daripada gaya permainan.
Kita tahu bahwa Chelsea tahun ini sangat berbeda dengan musim lalu.
Peran terutama dari sayap Alonso dan Moses bisa dibilang sangat menurun, maka dari itu Conte sering kali merubah komposisinya.
Apalagi juga Courtois yang selalu meraih banyak poin tahun ini juga tidak sestabil musim lalu.
Mourinho kita tahu melawan tim enam besar ke atas, dia tidak begitu memprioritaskan kemenangan, tapi asal jangan kalah.
Seri is okay karena pada saat mereka kehilangan poin, kompetitor juga kehilangan poin.
Nah, pada poin itu coach, pada poin itu kalau kita perhatikan juga bagaimana sebenarnya Manchester United saat ini bisa dikatakan sebagai tim paling sedikit kebobolan di Premier League.
Apakah Anda setuju dengan pernyataan Mourinho, misalnya dia sempat menyebutkan bahwa bertahan, tim yang melakukan pertahanan biasanya akan memenangkan kompetisi.
Dalam artian ini berarti negatif football seperti itu.
Kalau kita lihat apa namanya, apa yang dikatakan oleh Mourinho tidak sesuai dengan fakta yang dia buktikan tahun lalu.
Tahun lalu mereka berada di ranking 6.
Kalau nggak juara Liga Eropa kan mereka nggak main Champions League.
Jadi tidak selalu benar.
Memang ada momen-momen tertentu di mana dia harus bertahan.
Contoh pada saat dia unggul tinggal bermain tinggal 20 menit atau 30 menit, oke, bermain bertahan fine.
Tapi kalau bermain bertahan dari awal di Madrid dia pun juga kalah dari segala segi.
Oleh Pep di Barcelona dengan bermain sangat menyerang.
Jadi saya rasa filosofi itu tidak berlaku.
Berarti filosofi yang dinyatakan oleh Pep Guardiola itu bisa jadi berubah ya sepanjang kompetisi ini ya, kecuali hanya melawan Big Six saja.
Kalau saya melihat MU musim ini sangat berbeda dengan musim lalu.
Dengan tidak hadirnya Zlatan justru mereka lebih kuat karena kekuatan lebih merata.
Dengan hadirnya Pogba, mereka bermain sangat modern, berani menyerang, serangan dari segala segi.
tapi kita juga melihat pada saat itu mereka berada di bagian bawah
Hilang, tidak hadir, permainan sudah menjadi lebih pragmatis.
Lebih banyak sekali bola-bola panjang dan kekalahan dari Huddersfield untuk saya bukan sebuah kejutan.
Karena memang beberapa match sebelumnya mereka bermain sangat buruk.
Baik, berarti bukan sebuah kejutan. Dan kalau kita berbicara mengenai lini serang misalnya, kita akan melihat bagaimana dua pemain striker utama dari kedua tim yang sebenarnya juga jadi mempunyai beban tersendiri untuk membobol gawang lawan.
bagaimana melihat performa keduanya yaitu antara alvaro morata dan pep

Lukaku, walaupun di 5 pertandingan terakhir sebenarnya Lukaku belum mencetak gol ya. Ya. Ya.
Ya betul sekali, jelas-jelas kelihatan bahwa seorang Lukaku ini kehilangan tandemnya Pogba.
Dan karena Pogba sering kali berada di belakang Lukaku, mengurangi beban yang dimiliki oleh Lukaku dari sisi positioning di lapangan.
Sekarang dia sering kali di cover 1-2 dan tidak ada pemain yang menusuk.
Mata sering tidak dimainkan.
Mkhitaryan dalam performa yang tidak konsisten.
miki tarjan dalam performa yang tidak konsisten
Maka dari itu dia sangat butuh orang yang bisa mendukung dia dan pada saat ini tidak dimiliki.
Fellaini pun tidak bisa main.
Kalau seandainya ada Lukaku, Fellaini, minimal mu bisa mengandalkan bola-bola atas.
Ini pun tidak ada.
Tidak ada support di belakangnya Lukaku tadi ya.
Baik, kita juga akan melihat bagaimana Morata, tapi lebih baik kita juga langsung melihat seperti apa pola permainan imersif yang dimiliki oleh Chelsea.
Saat ini Anda memperhatikan, Coach, kita mulai dengan sisi pertahanan terlebih dahulu.
Bisa dikatakan sebenarnya Chelsea bukan.
Tim yang cukup baik juga dalam pertahanan dari statistik yang dimiliki sepanjang pekan ini.
Tapi apa sebenarnya yang menjadi kekuatan sekaligus kelemahan dari Chelsea yang mungkin bisa diekspos oleh Manchester United?
Oke, pada saat kalau seandainya Mourinho menonton pertandingan AS Roma melawan Chelsea, di situ sangat kelihatan.
Sangat kelihatan bahwa Chelsea sangat lemah di lini tengah.
Sehingga yang terjadi bola itu berada di samping dan lini tengah sangat gampang dieksploitasi.

sangat gampang dieksploitasi

Dalam arti pada saat kita bermain dengan di tengah dengan tiga orang melawan dua orang.
Di situ mereka selalu kehilangan bola sehingga passing-passing atau serangan dari lawan lebih dari tengah instead of dari sayap.
Nah, solusinya adalah kalau menurut saya lebih baik David Luiz bisa geser ke depan sehingga terjadi tetap ada tiga pemain tengah.
Di mana Fabregas atau Kante Bakayoko bisa menjadi box to box pemain dan David Luiz menjadi DM.
Akan tapi resikonya Alonso dan Azpi harus lebih bertahan, tidak terlalu sering menyerang.
Karena untuk mengantisipasi counter attack MU yang bisa dibilang cukup cepat Ya, dengan Rashford, Mickey atau siapa pun yang mereka tempatkan di sisi sayap. Andalannya di situ ya.
Nah, kalau kita perhatikan juga dari lini pertahanan misalnya menarik juga kalau kita perhatikan dari Chelsea bagaimana Conte memainkan Rudiger.
Dan menarik Aspi agak lebih ke depan. Bagaimana Anda melihat? Apakah ini akan efektif?
Enggak, ini semua tergantung peran dari Alonso dan Azpi, semua tergantung oleh lawan.
Lawan bermain seperti apa? Apakah MU seperti minggu lalu di babak kedua, di mana mereka lawan Spurs bermain dengan fighting spirit yang tinggi?
Dari sisi strategi tidak terlalu bagus, akan tapi mereka bisa memenangkan pertandingan dengan fighting spirit tinggi.
Atau mereka lebih cenderung bermain bertahan.
Biasanya Mourinho pada saat dia bermain tandang, dia lebih cenderung bermain bertahan, sehingga membiarkan Chelsea untuk maju ke depan.
Di situlah dia mengincar counter attack.
Nah, di situ baru seperti yang tadi Anda katakan, peran seorang Azpi dan Alonso ini sangat penting.
Karena pada saat mereka ke depan, terjadilah ruang kosong di sini sehingga Cahill.
Nah, sekarang kita lihat bagaimana positioning seorang David Luiz.
Ini pemain kadang juga terlalu nafsu untuk maju ke depan. Ya.
Pada saat dia maju ke depan, terjadi lagi gap antara pemain belakang dan pemain tengah.
Nah, ini yang bisa dimanfaatkan oleh MU.
Ini yang bisa dimanfaatkan oleh MU.
Kita langsung beralih ke Manchester United, kita melihat juga kalau tadi sudah mengatakan bahwa ada seperti ruang kosong, gap gitu ya.
Dari pemain belakang dan juga pemain tengah.
Lantas bagaimana?
Dengan kemampuan dari lini depan Manchester United sendiri.
Bisa dikatakan mereka bermain sangat mengandalkan counter attack seperti itu.
Nah, sekarang sangat berbeda apakah Mata bermain atau tidak.
Jika seandainya benar Mata bermain, dia memiliki intensi untuk lebih menyerang.
Pada saat itu dilakukan, pergantian antara Rashford dan Mata ini sangat penting dan sering kali terjadi.
Sehingga tidak bisa dibilang Lukaku adalah.
Striker yang statis.
Jadi pergantian posisi antar tiga pemain ini sangat krusial pada saat Mata bermain.
Akan tapi kembali lagi kasusnya juga tidak jauh berbeda.
Peran dari seorang Matic, apakah dia lebih ofensif atau tidak?
Karena Herrera yang diharapkan menjadi supplier ke depan untuk menyuplai sebagai box to box, menyuplai bola ke tiga pemain depan.
Nah, kita tahu bahwa Young akhirnya ini bermain cukup bagus.
Arti dari sisi menyerang maupun bertahan.
Tapi kalau saya jadi Mourinho, kita bermain antitesisnya Chelsea.
Chelsea tahun lalu menjadi juara pada saat mereka selalu bermain bertahan di babak sendiri dan mengandalkan counter attack.
Nah, mungkin kali ini dengan pemain yang cepat seperti Young, Valencia, Rashford dan Mata bisa dilakukan.
Lebih bermain di tidak parkir bis ya, tapi lebih bertahan dan mengandalkan counter attack.
Berarti coach sendiri melihat bahwa Manchester United kali ini tidak akan kembali melakukan strategi sebelumnya ketika melawan tim Big Six, yaitu parkir bis seperti itu.
Atau apa yang mungkin strategi pertahanan yang juga mungkin akan dilakukan pilihannya?
Kalau mereka unggul di 30 menit, 20 menit pertama, ada kemungkinan besar mereka bermain parkir bus.
Tapi Mourinho juga sadar bahwa timnya ini sangat tergantung oleh tiga pemain belakang ditambah seorang kiper yang luar biasa.
Nah, maka dari itu dia akan mengandalkan defense belakang dan kipernya.
Dia juga tahu bahwa tanpa Pogba mesin MU ini tidak sesmooth sebelum-sebelumnya.
Jadi dia harus lebih pragmatis lagi bermain sesuai dengan kapasitas para pemain yang dia miliki.
Tapi contoh minggu lalu mereka bisa bermain dengan tidak bagus, tapi fighting spirit yang luar biasa.
Itu pun bisa menghasilkan.
Poin, bisa menghasilkan poin ya.
Dan memang menarik kalau kita perhatikan juga karena sejumlah pemain seperti Pogba, Fellaini mungkin belum bisa dimainkan.
Tapi kalau kita perhatikan juga, ya tadi walaupun kita sudah bahas, cuman saya pasti penasaran sebenarnya.
Apakah dengan strategi yang akan dimainkan seperti ini kalau kita melihat dari pola 3-5-2 seperti itu ya.
Apakah mungkin Lukaku kembali lagi subur seperti itu setelah puasa gol seperti itu, Coach?
apa yang harus dilakukan
Sebenarnya saya lebih cenderung memainkan mata.
Daripada Mkhitaryan.
Karena Mata lebih cocok, lebih bisa mendukung Lukaku daripada Miki.
Lukaku adalah walaupun dia memiliki fisik yang besar, sangat kuat dengan bola-bola atas.
Tapi saya melihat dia adalah striker modern di mana dia sangat mobile.
Dia sering kali bergantian posisi.
Nah, posisi yang ditinggalkan sering kali tidak dimanfaatkan oleh seorang Rashford maupun Mata.
Berarti belum terlalu cair di depan ya.
Tidak otomatis lah.
Beda dengan pada saat Pogba bermain.
Maka dari itu peluang ini tidak bisa tergantung oleh seorang Rashford mata.
Matic atau Herrera lebih harus berani melakukan penetrasi sehingga variasi dari serangan ini akan lebih variatif.
Baik, berarti tidak tergantung hanya dari seorang Lukaku ya.
Baik, terakhir prediksi skor.
Karena MU main away, saya prediksi seri.
Oke, prediksi dari Coach Justin 1-1.
Bagi Anda mungkin yang juga menyaksikan.
Silahkan juga kalau punya prediksi nanti silahkan komentar aja di video yang mungkin akan kita taruh juga di YouTube ini.
Coach. Coach Justin, terima kasih sudah hadir di Stadion Studio 2 CNN Indonesia.
Selamat bertemu kembali.